Antrian panjang para calon pencari kerja terlihat mengular di pintu masuk selatan Stadion Patriot.
Kota Bekasi, Jawa Barat, Kamis siang.
Ribuan orang yang berasal dari Bekasi dan sekitarnya ini harus rela berdesakan.
Demi bisa masuk ke area job fair yang berada di lantai 2.
Namun usai lama mengantri, para pencari kerja harus menelan kekecewaan.
Lantaran stand yang disediakan lebih dominan di bagian penjualan dibanding bagian produksi.
Serta operator di perusahaan.
Yang diharapin sih PT-PT di Bekasi sih Kak, kayak bagian operator gitu Kak.
Tapi nyampe sini ya sedikit kecewa lah, Pak.
Apa tuh kekecewaannya, Mas?
Soalnya rata-rata bagiannya sales, Kak.
Kita sih ngincernya operator produksi, Kak. Kan kalau operator produksi tau lah agak susah untuk masuknya.
Bursa kerja seperti ini dinilai sangat membantu bagi pencari kerja yang baru saja lulus dari pendidikan.
Sangat terbantu sih, khususnya kalau cari.
Sendiri kan agak susah ya. Kalau misalnya ikut.
Kayak gini itu bisa milih-milih gitu. Saya juga baru pertama jadinya kurang tahu.
Kalau Mbak ini lulusan baru atau gimana?
Baru ya.
Dalam bursa kerja ini, sebanyak 7.500 orang terdaftar sebagai pencari kerja.
Namun dari 34 perusahaan yang mengikuti job fair, hanya 3.749 posisi yang saat ini dibutuhkan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.